Layanan generasi terbaru 5G resmi diluncurkan di Indonesia.
Telkomsel menjadi operator pertama di Indonesia yang menyediakan layanan 5G.
Setelah lulus proses uji layak operasi dan mengantongi surat keterangan.
Laik operasi 5G dari Kementerian Komunikasi Informatika pada 24 Mei 2000.
Bagi Telkomsel ini adalah milestone yang sangat penting.
Karena ini akan menandai diperbolehkannya secara undang-undang.
Begitu Telkomsel untuk menggelar layanan 5G secara komersial kepada seluruh masyarakat.
Ini merupakan bagian dari komitmen Telkomsel untuk menjadi.
Selalu menjadi yang terdepan dalam penyelenggaraan layanan telekomunikasi.
Dan layanan digital di Indonesia.
Di tahap pertama komersialisasi, Telkomsel menggunakan pita frekuensi 1800 MHz.
Dan 2,3 GHz untuk menyelenggarakan layanan 5G yang hanya tersedia di tujuh wilayah di Jabodetabek.
Tim CNN Indonesia menuju ke salah satu lokasi untuk menguji kecepatan internet 5G.
Di tangan kanan saya ada ponsel dengan jaringan 4G LTE.
Dan di tangan kiri saya ada ponsel yang sudah bisa menikmati jaringan 5G.
Nah, seperti yang diketahui, salah satu keunggulan jaringan 5G adalah kecepatan internet yang jauh lebih cepat dari pendahulunya.
Saat ini saya berada di Bandara Soekarno-Hatta di mana jaringan 5G sudah tersedia.
Dan saya akan melakukan speed test atau membandingkan kecepatan internet antara perangkat 4G dan perangkat 5G.
Jadi ini perangkat yang memiliki jaringan 5G.
Ini akan pertama mengetes dulu.
Melihat kekuatan downloadnya.
Langsung melesat ke angka 550 terus naik.
Ini adalah kekuatan downloadnya yang melesat terus ke angka 584,4 MB per second.
Saat ini sedang mengetes kekuatan uploadnya.
Dan kekuatan uploadnya berada di angka 70.
Masih terus naik.
Dan saat ini kita melihat speed test.
Atau kekuatan download dan upload jaringan perangkat yang memiliki jaringan 4G LTE.
Jadi bisa dilihat dia begitu dimulai kekuatan downloadnya tidak melesat begitu tinggi seperti ponsel yang memiliki jaringan 5G.
Dan berhenti di angka 122 megabyte per second.
Saat ini mengetes kekuatan uploadnya yang berada di angka 40,3 megabyte per second.
Jadi memang kita bisa melihat ini kekuatan
Downloadnya antara 5G dan 4G sangat jauh berbeda.
Nah, dengan kekuatan download sebesar 580 MB per second ini,
Pengguna bisa streaming video 4K HD dengan lancar.
Dan pengguna bisa main game tanpa ada delay.
Meski kecepatan internet 5G terbukti jauh lebih cepat.
Layanan generasi terbaru ini diluncurkan secara terbatas.
Tidak semua pelanggan dapat menikmati layanan ini.
Hanya pelanggan dengan persyaratan tertentu yang bisa menikmati layanan ini.
Selain itu, model ponsel yang sudah bisa dipakai juga masih sedikit.
Hingga liputan ini dibuat, hanya ada 4 tipe perangkat ponsel yang mendukung koneksi 5G.
Mungkin ada miss-nya juga gitu ya.
Jadi ada missnya juga bahwa banyak ponsel-ponsel yang
Harusnya belum bisa 4G, belum bisa 5G di Indonesia.
Kemudian tetap bisa menjual dengan label 5G ready gitu ya.
Walaupun sebenarnya nggak boleh itu.
Memang katanya sih katanya.
5G ready itu mereka siap 5G tapi fasilitas 5G-nya ditutup katanya gitu.
Sebenarnya kan harusnya bukan hanya frekuensinya di lock.
Tapi juga kata 5G-nya itu dalam proses.
Promosi, iklan itu harusnya nggak ada.
Tapi memang ini terjadi gitu ya. Itu juga.
Kita juga sempat mempertanyakan harusnya nggak boleh.
Sampai kemudian pemerintah menetapkan ini bisa nggak benar-benar 5G di Indonesia.
Pihak Telkomsel mengatakan telah menghubungi beberapa produsen ponsel.
Untuk segera mengurus izin frekuensi.
Agar semakin banyak tipe ponsel yang dapat dipakai untuk menikmati layanan.
Koneksi 5G.
Tim Liputan CNN, Jakarta.